Sidang perselisihan hasil pemilihan umum dengan agenda pemeriksaan saksi dari pemohon.
Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi baru selesai pada Kamis pukul 4.50 dini hari.
Tim hukum atau maksud kami tim kuasa hukum TKN Jokowi Ma'ruf menilai saksi ahli terakhir yang memiliki dampak paling luar biasa.
Ketua Tim Hukum TKN Yusril Iza Mahendra menyebut pernyataan saksi ahli Jaswar Koto.
Menjadi dasar pihak pemohon untuk mengajukan petitum di Mahkamah Konstitusi.
Meski demikian, tim hukum TKN yakin telah mematahkan dalil-dalil yang diajukan saksi ahli.
Yusril juga menyebut dalam persidangan di MK belum pernah ada pernyataan.
Satu orang saksi ahli menjadi dasar petitum sebuah gugatan.
Keterangan dari ahli, ya, apa namanya itu Pak Koto apa ya, itu luar biasa dampaknya sebenarnya.
Karena dari situlah ternyata dikutip oleh Pak.
Pemohon Pak Prabowo Sandi, angka kemenangan mereka.
Jadi bukan yang diumumkan di Jalan Kartanegara, bukan yang diumumkan di Hotel Sahid.
Mudah-mudahan majelis akan menolak karena tidak mungkin pendapat satu orang ahli.
Dijadikan dasar untuk petitum sebuah gugatan.
Tidak lazim itu terjadi.